Aku Sancang Lodaya.
Namaku Mayang Sunda.
Cukup sampai di situ saja.
Kujelaskan kalau aku Ratu Pajajaran pun tidak akan ada yang percaya.
Baiklah, Mayang Sunda.
Kalau boleh aku tahu.
Kenapa Nyai bisa berurusan dengan nenek tadi?
Karena setahu aku,
Nenek itu punya ilmu yang sangat tinggi.
Banyak sekali orang jahat di dunia ini.
Yang melakukannya tanpa alasan.
Bolehkah aku meminta?
Pada Kisanak untuk mengajarkan ilmu kanuragan padaku.
Aku mohon padamu.
Angkatlah aku jadi muridmu.
Masih sangat panjang.
Dan banyak sekali orang-orang jahat yang mengincarku.
Aku akan mengajarkanmu.
Untuk Nyai menjaga diri.
Mulai sekarang aku akan memanggil Kisanak dengan sebutan.
kisanak dengan sebutanku
Kiku, ini buktinya.
Patok itu hanya datang dari
kan masa kawit enemies
kisanak yang tadi
Sudahlah, kamu.
Tidak bisa membuktikan.
Lupakan saja itu semua. Dan kamu bukan terlibat dari penjualan tanah itu. Paman, aku minta tolong.
Paman untuk menyelesaikan masalah ini dengan persoalan yang baik.
Karena masalah ini adalah masalah menggeser patok tanah.
Barang siapa orang yang mengambil hak tanah yang bukan haknya.
Maka dia akan dikalungi dengan tanah itu pada hari perhitungan nanti.
Sudahlah, kita tidak usah dengar dia.
Kita tidak kenal dia.
Datang-datang hanya untuk mencemarkan situasi di desa ini.
Kan saya sudah bilang, lupakan saja itu semua.
Jadi Kiku ada di balik semua ini?
Anda tidak berhak untuk menuduh Kiko seperti itu.
Memang buktinya ada?
Asal tahu saja ya, 100 lebih murid saya menggunakan kain seperti itu.
Mungkin kain yang terjatuh kamu bawa untuk barang bukti.
Bukan hanya itu, Paman.
Tetapi salah satu murid Ki Bagor ada yang memiliki luka.
Karena temanku Anggini tidak sengaja memukul salah satu murid Ki Bagor.
Luka dalam itu tidak akan sembuh dalam sehari.
Kita tinggal cari saja salah satu dari muridnya Ki Bagor yang berduka.
Sudahlah, saya tidak mau repot-repot.
Lebih baik kamu yang aku buat luka dalam.
Raden, maafkan kami, Raden.
Tapi tolong, aku minta kepada paman sekalian untuk menyelesaikan masalah ini dengan baik.
Dan juga kembalikanlah tanah itu kepada yang berhak.
Dan juga janganlah berbuat zalim kepada semuanya, Paman.
Kalau begitu kami mohon pamit.
Kita harus melanjutkan perjalanan kita, Paman.
Ke Japura. Jangan ditunda-tunda, Paman.
Aku ingin sekali bertemu dengan ibunda.
Baik, Paman. Aku ingin ketemu tabib yang Paman.
Baik, cuman agak hariwang, Raden.
Tabibnya rada-rada gimana gitu.
Luka dalam ini belum sembuh.
Sudah ada titik-titik hawa murni yang
Semoga Raden segera sembuh.
Terima kasih banyak.
Nenek-nenek teh bisa hilang.
Kenapa dari tadi?
Jauh-jauh tadi lempang.
Padahal mah ngecling aja sih.
Nu urang.
Dua orang tadi sangat meremehkan saya.
Mereka hanya melihat kasihnya saja.
Dikira teh sudah sampai rumah, Mak.
Maaf, salah mantra.
Saya permisi dulu, Kisanak.
Jeung mantra di dinya.
Dasar geus kolot.
Ayo kita lanjutkan perjalanan kita.
Insya Allah aku segera sembuh.
Mereka hanya penduduk biasa.
Mereka sama sekali tidak mengetahui ilmu silat.
Keseharian mereka hanyalah sebagai petani.
Kami hanya bermodalkan semangat.
Semangat untuk membela Pajajaran.
Untuk membela tanah tumpah darah kami.
akan mengerim mereka untuk menangani kita
Mereka untuk membasmi pemberontakan.
Itu sama saja mengantarkan nyawanya.
Tapi apakah kamu hanya bisa diam?
Melihat Pajajaran diambang kehancuran.
Kalau aku bisa memimpin rakyat ini untuk membela Pajajaran.
Pasti Siliwangi akan simpati padaku.
Dan bukan tidak mungkin.
Siliwangi akan mengangkatku untuk menjadi punggawa Pajajaran.
Kalau aku bisa menjadi punggawa Pajajaran.
Aku bisa menghancurkan Pajajaran dari dalam.
aku bisa menghancurkan pajajaran dari dalam